Meski Jokowi sudah menjelaskan maksud pernyataannya di hadapan ribuan relawan,
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani menyayangkan pernyataan Presiden Jokowi.
Yang meminta relawannya berani jika diajak berantem.
Di sisi lain PDI Perjuangan membela Jokowi.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto menilai pernyataan Jokowi hanya kiasan.
Dan tidak berkonteks provokasi.
Pernyataan Presiden Joko Widodo di hadapan relawannya di Bogor Sabtu lalu menuai polemik.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan pernyataan Jokowi tersebut.
Bukan merupakan ajakan yang mempersatukan persaudaraan dalam tahun politik seperti ini.
Kami sangat menyayangkan pernyataan Presiden Joko Widodo.
Beliau adalah presiden, pemimpin pemerintahan, pemimpin kepala negara Republik Indonesia.
Pemimpin kepala negara dari banyak suku, banyak etnis, banyak agama, banyak pulau.
Dan banyak latar belakang.
Tentu saja perbedaan begitu kemajemukan itu.
Ada, tapi ketika kemudian Presiden menyatakan bahwa kalau diajak berantem harus berani.
Saya kira kami sangat menyesalkan itu.
Karena itu bukan sebuah ajakan dari seorang pemimpin kepala negara yang mempersatukan.
Dan menurut saya pernyataan itu pernyataan sebagai seorang tim sukses.
Di sisi lain, Sekjen PDIP Hasto Kristianto menilai pernyataan Jokowi tersebut.
Untuk memberi semangat.
pdip juga mencari semangat relawannya pada pilpres dua ribu sembilan belas
Hasto mengatakan pernyataan Jokowi justru merupakan bentuk imbauan kepada relawan.
Agar menjunjung tinggi demokrasi.
PDIP berharap pernyataan Jokowi tidak dipolitisasi demi kepentingan Pilpres 2019.
Ya, namanya memberikan semangat.
Yang penting kan tidak sampai ribut.
Itu kan tradisi konflik dalam kultur Jawa yang dipahami Pak Jokowi itu kalau konflik tertinggi itu kan bukan berantem.
itu kalau jokowi tidak berantem itu kan berantem
Tidak saling berbicara.
Itu kan istilahnya orang Jawa jutaan di situ.
Jadi Pak Jokowi kan menegaskan jangan sampai ya ada adu fisik, kita junjung demokrasi, jangan sampai ada kekerasan.
Presiden Jokowi pun meminta masyarakat mencerna arahannya tersebut secara menyeluruh.
Jokowi mengaku persatuan dan kerukunan bangsa merupakan aset besar yang harus dijaga serta dikedepankan.
Presiden meminta kalimat yang disampaikan di hadapan para relawannya tersebut.
Tidak dipotong-potong sehingga konteks arahannya pada waktu itu menjadi jelas.
Ya, ditonton yang komplit dong.
Saya sampaikan bahwa aset terbesar kita adalah persatuan, kerukunan.
Oleh sebab itu jangan sampai saya sampaikan membangun kebencian, saling mencela, saling menjelekkan.
Coba diruntuh dari atas.
Jangan diambil sepotongnya saja.
Nanti yang enak yang komentari kalau seperti itu.
Dilihat semuanya secara keseluruhan.
Konteksnya akan kelihatan. Ya, saya kira itu.
Sebelumnya pada Sabtu lalu dalam acara kumpul relawan Jokowi, Presiden Jokowi berpesan.
Agar para relawan tidak mencari musuh pada masa kampanye dan tidak menjelekan pihak lain.
Tetapi jika diajak bertengkar juga berani.
Kalau diajak berantem juga berani. Saya bilang tadi tolong digarisbawahi, jangan ngajak. Kalau diajak tidak boleh takut. Pidato Presiden Joko Widodo.

Viral, kemudian banyak yang mengatakan Presiden.
Sebelah kiri saya, Bang Ali Muhtar Ngabalin, tenaga ahli utama Kedeputian 4 Kantor Staf Presiden. Bang Ali, selamat malam. Putri, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bang Ali. Ada juga Mas Roy Suryo, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat. Mas Roy, selamat malam. Malam Mbak Putri Nitias, malam juga CNN. Terima kasih Sudah datang di sini dari
Jogja loh. Kemudian Mas Henry Satrio, Mas Henry terima kasih. Akademisi Universitas Paramadina, terima kasih sudah hadir di sini. Bang Ali sebenarnya.
Apa maksud pernyataan? Mau lihat yang full dulu?
Nggak usah full. Nggak usah full. Nggak usah full. Supaya waktunya bisa dipakai untuk bicara panjang.
Tapi sebenarnya apa maksudnya yang ingin disampaikan?
Ya biasa, ini kan masuk waktu-waktu yang tepat.
Kemudian banyak orang tidak membayangkan kalau ternyata relawan itu datang.
Membludak dan ada yang sampai tidak bisa masuk.
Sehingga ya siapa pun secara psikologi ya, beliau pun senang, bangga.
Karena namanya juga relawan.
Jadi mereka datang dengan ikhlas, mereka datang dengan sukacita.
Ingin bertemu dengan orang yang mereka kagumi, idam-idamkan.
Artinya Pak Jokowi pada saat itu terbawa suasana atau bagaimana?
Tidak juga, kalau beliau kan memang terbiasa.
Cuma memang.
Pak Jokowi itu kan memberikan semangat dan motivasi.
Bayangkan seluruh Indonesia lo datang.
Datang dengan biaya sendiri, bawa makan sendiri.
Jadi sebagai seorang panglima lah kira-kira begitu.
Menyampaikan semangat dan meyakinkan kepada dia bahwa.
Akulah orang yang selama ini kau bangga-bangga, puja-puja.
Dan aku bersama dengan kalian.
Oke, termasuk kemudian mengeluarkan kata-kata itu ya.
Tapi kalau diajak berantem juga berani, itu kata-katanya.
Ya, jadi kan begini.
Dalam komunikasi politik itu kan memang pilihan kata, diksi, narasi.
Kan dari awal sudah di ini.
Jangan ini, anu ini, jangan menyebar berita bohong.
Jangan adu domba, jangan.
Membangun permusuhan, jangan membangun ujaran kebencian.
Tidak usah suka mencela, tidak usah suka menjelek.
Tapi kalau diajak berantem juga berani.
Ini kan diksi.
Coba Mas Roy dan Bang Indra, Mbak Putri.
Kalau saya orang Papua, orang Buton, orang Seririt Singaraja, orang Kei ini.
Kami orang Sulawesi ini.
Kalau menunjuk orang begini.
Hei, beliau ini orang Jawa Solo.
Saya sekarang udah pandai.
Jadi orang Jawa.
Menunjuk saja pakai jempolnya loh, Mas Henry.
Krisnya di belakang.
Ya, itu.
Menghindari untuk terjadi.
Bagaimana mungkin bisa seorang kepala negara aja begitu Solo, Jawa gitu ya.
Jadi maksud saya.
Kiasan ini berarti.
Ya, jadi saya pikir memang.
Saya, Bang Roy, dan Mas Henry, serta CNN, kita punya tanggung jawab untuk tetap memberikan makna.
Yang terbaik kepada publik agar publik juga bisa mengerti lah gitu.
Tapi bagaimanapun Mas Roy, ini sudah viral, kemudian sudah menimbulkan kontroversi. Banyak.
Banyak yang sudah berkomentar.
Mas Roy juga termasuk salah satu yang mengomentari.
Ini soal diksi ya tadi disampaikan oleh.
Meskipun awal saya sebenarnya no comment ya.
Karena tidak elok sebenarnya untuk kemudian.
Saya tahu dan saya sudah sebelum saya komentar.
Saya terbiasa dulu untuk membaca utuhnya.
Dan dari utuhnya memang kalau itu lengkap.
Orang bacanya lengkap ya clear.
Cuman kan masalahnya yang beredar pertama tidak utuh.
Yang dipotong.
Dan ini masalahnya gini, Bang Abalin.
Perlu dilihat bahwa saya bisa memahami konteks waktu itu.
Jadi waktu itu beliau yang bicara, sebelumnya wartawan diminta keluar dulu.
Ya kan, kan itu pertemuan tertutup.
Biasa pertemuan. Nah.
Ketika kemudian pertemuan tertutup, rupanya yang tidak disadari atau tidak dirasakan.
Ternyata ada salah satu dari relawan itu.
Ya mungkin ya.
Salah banyak mungkin. Salah banyak mungkin mereka semua merekam ya.
Mereka merekam.
Dan itulah yang mengedarkan.
Jadi sebenarnya kebocoran pertama itu memang dari relawannya.
Kenapa mereka mengedarkan hal semacam itu?
Tapi juga saya kemudian untuk tidak terlalu apa saya tidak mau kontroversi.
Saya kemudian ingin meremind.
Dulu pada saat yang sama Pak SBY pada tanggal 15 September tahun 2014.
Ketika waktu itu justru malah mengandaikan.
Karena waktu itu ada koalisi merah putih.
Sudah ada koalisi Indonesia Hebat.
Beliau mengatakan jangan
itu head juga ya waktu itu kan
Ya, jangan sampai Baratayuda.
Jadi menurut saya mungkin lebih baik ya.
Atau ada kata Presiden Jokowi waktu itu.
Kemudian menganalogikan Baratayuda.
Supaya jangan terjadi.
Itu mungkin lebih pas.
Jadi mungkin ini satu pelajaran.
Karena bisa juga orang itu memotong.
Sekarang ini dan kasus ini bisa biasa terjadi.
dan sekarang eranya begitu ya
Jadi kadang-kadang spin itu terjadi.
Ya, atau kadang-kadang satu cool tweet yang panjang.
Misalnya Pak SBY kemarin mengkultit soal angka kemiskinan di Indonesia.
Yang beliau bilang 100 juta.
Beliau bilang 100 juta itu dari data SDGs.
Tapi kemudian kalau orang hanya memotong sebagian saja.
Itu kemudian bisa salah.
Saya sangat mengerti suasana.
Oke, di sini berarti Mas Roy juga sudah pengalaman untuk jadi yang apa.
Kalau untuk itu tidak usah diragu.
untuk itu tidak usah diragukan
Udah pengalaman, Pak SBY juga sudah sering menjadi apa ya?
Dipotonglah statementnya begitu.
Tapi mungkin catatan untuk presiden kita yang kita hormati.
Ya, mungkin next ya.
Termasuk pilihan kata di
Ya, termasuk pilihan kata.
Ya meskipun itu dengan para relawannya.
Ya, ada baiknya para tenaga ahli mengingatkan Pak Presiden.
Ini siapa tahu ada yang merekam.
Dan ketika itu mereka.
Itu saya mau mengatakan.
Matur sembah nuwun.
Tapi juga gini, Mbak Putri.
Jangan juga kalau Pak Ngabalin tadi tepat ya.
Tapi kemudian ada beberapa teman teman yang mungkin saking semangat yang belanya.
Malah menggunakan analogi yang seperti Pak Ngabalin tadi cerita.
Pak Ngabalin betul analogi keris itu.
Jadi ini seperti orang Jawa gitu.
Beliau itu menggunakan itu sebenarnya A tapi bilang B.
Orang jatuh apa adanya.
Bahkan keris pun kalau tidak mau dipakai.
Tidak pernah orang Jawa itu naruh keris itu di depan. Karena
Keris di depan itu berarti menantang.
Kenapa taruh di belakang?
Itu karena memang.
Presiden. Walaupun di depannya relawan gitu.
Relawan ini butuh legitimasi.
Untuk melakukan sesuatu.
Makanya begitu Pak Jokowi.
Bilang kalau diajak berantem berani.
Justru yang dikomentari itu oleh relawan.
Itu dikonfirmasi kok.
Wartawannya disuruh keluar dulu kan.
Jadi memang potongan itu, bahkan potongan itu pun.
Keluarnya juga dari relawan.
Iya, itu masalahnya. Justru itu digunakan untuk
Menyemangati relawan lainnya.
Tuh kayak Pak Presiden bilang.
Kalau diajak berantem jangan takut.
Nah, ini menurut saya.
Kalau diajak berantem.
Kalau diajak berantem.
Juga berani. Nah, itu kan dijadikan.
Ini memang diksi-diksi seperti ini.
Kembali lagi ke who says what-nya.
Kalau itu nggak berpengaruh.
Bukan tokoh yang berpengaruh.
Pasti nggak akan besar seperti ini.
Saya ingat waktu kecil tuh ayah saya.
Bilang begini ke saya.
Presiden juga? Bukan, bukan.
Jangan jadi anak bawang.
Saya waktu SMA saya baru mengerti artinya.
Oh, jangan jadi anak bawang itu.
Artinya itu jangan takut.
Berani menjaga harga diri gitu gitu kan.
Nah, karena ayah saya berpengaruh besar buat saya.
Maka saya camkan betul itu.
Makanya begitu ada tawuran waktu zaman SMA.
Ada yang malak ya saya lawan gitu.
Karena yang saya di otak saya itu adalah itu.
Kalau di batalion selalu dibilang.
Tidak ada tentara lebih hebat dari anak tentara.
Yang kedua.
Yang suka saya dengar dari ayahku itu bilang.
Kau boleh berdebat sama anak jenderal.
Karena dia masih bisa berdiskusi.
Tapi jangan kau berdebat sama anak kolonel.
Istilahnya itu kibata, kipas bertanya.
Artinya, artinya, artinya.
Apakah Mas Henry juga ingin menyampaikan bahwa
Lagi-lagi ini soal diksi.
Bukan, bukan cuma diksi.
Bukan cuma diksi.
Tapi masalah siapa yang menyampaikan.
Siapa yang menyampaikan ini menjadi sangat penting.
Pak Jokowi selesai nonton film Dilan.
Kemudian ditanya oleh wartawan.
Itu mungkin kalau Roy Suryo atau Henry Satrio ditanya.
Muter-muter, nggak masalah.
Tapi begitu presiden ngomong.
Akhirnya netizen bilang, ya udah kalau nggak ngerti.
Mendingan nggak usah. Gitu.
Nah, ini kadang-kadang yang who says what-nya.
Maksudnya presiden baik.
Maksudnya presiden baik.
Dia menjawab pertanyaan wartawan.
Tapi kalau nggak usah, mendingan nggak usah.
Bilang aja filmnya bagus.
Tapi kalau muter-muter gini.
Sehingga kita melihatnya ini presiden lagi ngapain sih?
Itu masukan buat Pak Ali Ngabalin.
Dan saya sudah mencatatnya dengan baik.
Ya, oke.
Ini memang perlu orang-orang seperti ini lagi di pemerintahan.
Sudah saya mencatat.
Tapi sekali lagi ya sayangnya itu kemarin sempat terjadi.
Jadi moga moga itu tidak terjadi lagi.
Meskipun kalau saya harus mengatakan.
Ya bisa lah presiden itu terbawa suasana bisa.
Tapi saya sangat sepakat sekali lagi itu presiden.
Dan pada saat yang sama 4 tahun yang lalu.
Makanya saya sebenarnya no comment. Ya.
Itu insya Allah itu tidak dilakukan oleh Pak SBY.
Kayak gitu karena selalu hati-hati betul.
Dan Pak SBY pun kalau mau pidato, seorang SBY saja.
Pak Ngabalin sangat tahu dulu sering konsultasi.
Bahkan itu seorang SBY pun.
Itu kalau mau pidato menyiapkan teks.
Dan kemudian titik koma harus benar.
Bahkan juga berapa durasinya pun.
Supaya tidak salah.
Oke, bagaimanapun ini sekarang sudah bergulir.
Dan sudah harapan kita tentunya tidak menjadi bola salju.
Setelahnya apa yang harus dilakukan sekarang ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami sangat menyayangkan pernyataan Presiden Joko Widodo.
Beliau adalah presiden, pemimpin pemerintahan.
Memimpin kepala negara Republik Indonesia.
Pemimpin kepala negara dari banyak suku.
Banyak etnis, banyak agama.
Banyak pulau dan banyak latar belakang.
Tentu saja perbedaan begitu kemajemukan itu ada.
Tapi ketika kemudian Presiden menyatakan bahwa.
Kalau diajak berantem harus berani.
Saya kira kami sangat menyesalkan itu.
Karena itu bukan sebuah ajakan dari seorang pemimpin kepala negara.
Menurut saya pernyataan itu.
Pernyataan sebagai seorang tim sukses.
Jadi karena itu kami menghimbau kepada seluruh bangsa Indonesia.
Untuk tenang bahwa kita ada perbedaan pilihan presiden.
Kita ada perbedaan partai politik jelas.
Kita ada perbedaan agama tentu saja.
Tetapi janganlah perbedaan itu kemudian menyebabkan kita berantem.
Kami nggak akan ngeladenin kayak begitu.
Karena ini akan membuat kerusakan yang lebih parah bagi bangsa Indonesia.
Ya, kami masih membahas soal.
Di balik arahan Jokowi soal berantem yang beberapa hari Sabtu ya.
Disampaikan di depan para relawannya.
Bang Ali, itu tadi dikatakan.
Takutnya ini membuat kerusakan lebih parah bagi negara. Itu.
Itu berlebihan dilihat dari Gerindra atau bagaimana?
Kalau Mas Muzani kan saya juga mengerti.
Saya sama-sama dari pelajar Islam Indonesia.
Kami dulu sama-sama juga aktif di IPS.
Sama seperti Fadli Zon juga.
Kalau Muzani masih bagus, kalau Fadli Zon brung brang brung brong.
Ini tidak usah tanggapi berlebihan.
Dalam bulan dan tahun-tahun politik.
Relawan itu, Mbak, itu memang sama sekali serupiah pun nggak di backup.
Dia datang dengan sukacita, dia datang dengan biaya sendiri, dia datang.
Jadi tidak ada harapan lain kecuali untuk memberikan sebuah harapan.
Dan kekuatan moral bagi dia yang keluar dari mulut.
Seorang yang dia idolakan, dia dambakan, dia segala macamkan.
Termasuk itu tadi pernyataan bahwa.
Itu keluar dari itu pernyataan seorang tim sukses.
Artinya bukan tidak pantas.
Maksud Muzani itu mungkin kalau pernyataan itu ya namanya juga Gerindra.
Kalau keluar mungkin bahasanya pilihannya datang dari tim sukses.
Tapi tidak apa-apa.
Bagi seorang panglima itu kan bahasanya yang benar.
Bahasa saya catat dengan baik.
Kalau diajak berantem juga berani.
Maksudnya semangatnya, motivasinya.
Saya mungkin sedikit sedikit masukan ya.
Saya sebelum Mas Roy.
Beliau ini lama banget tidak ketemu dengan relawan. Oke.
Acara-acara relawan itu selain ada teman lain, saya paling sering mewakili.
Jadi begitu ketemu dengan relawan.
Banyak terbawa.
Mungkin gini, mungkin kalau andai kata.
Kalau menurut saya ada sedikit andai kata ini boleh dikatakan.
Tempusnya salah dan lokusnya juga salah.
Jadi waktu dan andai kata ini diucapkan.
Oleh seorang kepala negara.
Ya boleh kepala negara.
Tetapi misalnya Indonesia sedang menghadapi katakanlah invasi.
Atau katakanlah menghadapi ejekan dari negara lain.
Nah, itu bagus.
Bisa membangkitkan kebersamaan kita.
Nah, di sini.
Yang terjadi adalah.
Ketika beliau justru mengucapkannya di depan kelompok beliau.
Dan ada kelompok lain yang harus.
Kebetulan saya berada di kelompok lain sekarang ini.
Pilihan politik mengatakan begitu.
Nah, itu yang kemudian membuat loh.
Kok menjadi kemudian kita ini di divide ya gitu.
Tapi memang ada perasaan seperti itu, Mas Roy.
Maksudnya ketika mendengar.
Maka saya tidak menyalahkan teman teman saya.
Juga banyak yang berkomentar.
Tapi saya coba melihat secara utuh.
Dan kemudian ayolah.
Bukan kita maafkan ya.
Saya terlalu kecil.
Tapi kita maklumi statement presiden.
Tapi moga-moga ini nggak terjadi lagi.
Pada presiden yang kita hormati.
Tetapi andai kata itu diucapkan.
Untuk negara Indonesia.
Garis batas kita dengan negara tetangga.
Atau katakanlah ada invasi.
Ataupun ada pelecehan terhadap kita.
Dan kita lawan begitu.
Presiden Amerika saja.
Kemarin juga mengatakan begitu.
Tapi dia tidak mengatakan itu.
Untuk mendivide Amerika.
Dia mengatakan itu untuk keluar.
Jadi saya kira itu yang kita pelajari.
Rasa cintanya dengan relawan.
Cuman tempus dan lokusnya.
Saya ngerti, saya ngerti itu.
Jadi maksud saya.
Ya wajar kalau kemudian.
Pak Jokowi berbicara seperti itu.
Hanya saja memang.
Sebetulnya ini sudah diantisipasi oleh.
Makanya wartawannya disuruh keluar.
Nah, ini relawan yang hadir.
Ngerti bahasa Indonesia nggak? Maksud saya.
Kalau memang sudah dipastikan tertutup.
Ya, jangan diedarkan. Cuma ya udah nggak usah Diedarkan juga.
Ini kan sebetulnya masalahnya di sana.
Jadi dia kemudian apa yang ada.
Ya diutarakan, ya diutarakan aja.
Dia nggak ada yang ditutup-tutupin.
Kalau dia bilang.
Ya udah itu kejadiannya.

ya sudah itu kejadiannya
Tapi kan kemudian dia belajar.
Untuk tidak berkata seperti itu lagi.
Itu juga gitu.
Tapi sekarang ini.
Relawan juga harus kasih tahu.
Jadi nggak perlu juga disebarkan.
Hanya saya menurut saya sih.
Ini kan tahunnya juga tahun politik.
Maka apa pun yang disampaikan.
Kembali lagi mencuat ini loh.
Yang saya khawatirkan sebagai akademisi.
ini residu dua ribu empat belas
ada lagi residu dua ribu tujuh belas
nah residunya kan dimana mana nih

jangan lagi itu digunakan di dua ribu empat belas

Kita harus berusaha supaya residu residu itu nggak dipakai walaupun pesertanya nanti sama.
Sehingga ini ya bisa lurus lurus saja.
Tapi apa yang disampaikan Pak Jokowi sebetulnya tidak akan jadi masalah kalau memang disampaikan.
Di dalam sebuah audiens yang memang tertutup dan tidak perlu disebarkan.
Dan ini juga.
Menurut saya satu lagi.
Kalau yang merasa bukan.

kalau yang merasa tidak perlu disebarkan
Udah, berarti itu omongan bukan buat Anda.
Jadi juga tidak perlu merasa marah dan.
Santai aja gitu.
Tapi ini kan jadi dibikin heboh kan?
Jadi luar biasa ke sana kemarinya, tapi inilah pelajaran buat.
Mudah-mudahan Pak Jokowi juga besok.
Nah itu loh kadang-kadang.
Pak Jokowi itu kan.
Juru bicara banyak.
Tapi respon yang seperti ini sudah diperhitungkan belum sih dengan Pak Jokowi?
Maksudnya kan berkata-kata kan pasti tahu.
oh ya kira kira responnya seperti apa
ya itu tadi makanya karena semangatnya
ya itu tadi
Memang kalau Mas Henry, Mas Roy, Mbak Putri, kalau dalam pihak posisi seperti kami.
Memang pasti ada suasana psikologi.
Anda bisa bayangkan loh, dalam proses demokratisasi.
Belanda masih jauh.
Regulasinya belum diatur.
Orang sudah menggunakan hashtag ganti presiden.
Kemarin kita sempat diskusi.
Itu resiko petahana.
Kita sempat diskusi mengenai Chevron dan Pertamina dalam blok.
Dalam hitungan detik saya mau bilang.
Begitu Pak Amin Rais mengeluarkan menantang pemerintah.
Dalam hitungan detik langsung ditunjukkan oleh Presiden Joko Widodo.
Supaya Anda tahu bahwa Blok Rokan itu kuperbuat untuk kepentingan bangsa.
Itu pun tetap dibully.
Tetapi maksudnya begini.
Ujaran kebencian, ujaran fitnah, intoleransi, menyudutkan orang, mencaci, menghujat.
Mestinya tidak boleh terjadi.
Dan itu diarahkan kepada presiden.
Apalagi kenapa saya kemarin sebenarnya no comment ya gitu.
Kita ya tidak ada yang menduga.
kita mengalami perbedaan
kita mengalami perbedaan
kita mengalami perbedaan
kita mengalami perbedaan
kita mengalami perbedaan
kita mengalami perbedaan
kita mengalami perbedaan
dan ya alhamdulillah presiden tadi dalam arahannya

Beliau mengatakan saya tidak akan ke Lombok.

Itu pasti banyak orang yang nunggu nih.
Nanti kalau ada yang mes lagi bahaya.
Tapi alhamdulillah nggak terjadi.
Jadi mungkin memang sebaiknya ya semua evaluasi lah.
Semua apa.
sehingga kita masihoof bertindih bicara
Dan masyarakat juga tidak perlu mengeluarkan energi untuk hal hal yang tidak perlu.
Saudara-saudara kita di NTB sekarang lebih memerlukan perhatian kita.
Artinya memang Pak Jokowi tidak membayangkan bahwa pernyataannya itu akan menjadi sekontroversial.
Ya bagi kami sempat begini. Gini. Kami.
Saya masih penasaran soal
Kami sempat diskusi bahwa pertama tadi memang ungkapan.
Ungkapan rasa kangen.
guys teman teman mulai
Kalian tidak sendiri.
Aku ada di tengah-tengah kalian.
Itu perintah panglima lah.
Jadi kalau kita maknai juga itu kalimatnya.
Saya selalu menulis ini.
Supaya saya tidak keliru.
Kalau diajak berantem juga.
Dan di bawahnya juga dilanjutkan.
Tapi jangan ngajak.
Tapi kan berarti kalau misalnya memang.
Arahan dan perintah kepala negara.
Pemilu itu adalah pesta demokrasi lima.
Tidak boleh ada kebencian.
Tidak boleh ada fitnah di sana.
Kita enak-enak aja.
Namanya juga pesta demokrasi.
Jadi Pak Presiden di sana.
Atau sebagian bagian dari.
Oh, dia sebagai seorang presiden.
Nah, kalau sebagai presiden memang harus hati-hati.
Bisa. Ini satu tubuh yang tidak bisa dipisahkan.
Maksud saya begini.
Karena pada saat dia jadi presiden.
Maka dia juga sebagai panglima tertinggi.
Dia jadi bosnya polisi.
Jadi pada saat itu.
Kalau berani itu mesti hati-hati juga.
What efeknya itu yang menurut saya perlu diperhatikan.
Kita masih ada satu segmen lagi untuk membahas itu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas soal kontroversi.
Pidato Joko Widodo di depan relawannya.
Ada satu kata.
Satu penggalan kata.
Yaitu tapi kalau diajak berantem juga berani.
Ini kemudian sudah bergulir sejak.
Pidato disampaikan hari Sabtu.
Sampai hari ini menjadi viral.
Sudah dipotong videonya beredar di mana-mana.
Mas Henry, kalau misalnya di bawah yang perlu diwaspadai sekarang apa?
Ya itu, mau saya.
Karena sudah beredar yang terpotong.
Maka menjadi kewajiban buat relawan.
Menyajikan yang utuh.
Supaya tidak ada salah persepsi.
Presiden pada saat bicara seperti itu.
Maka alat negara pun ada di belakang dirinya.
Oke, dan itu tidak bisa dilepaskan kan bagaimanapun.
Nggak bisa kan, kita masih ada tuh residu Jakarta.
Waktu itu siapa Iwan siapa itu yang.
Jadi diingat-ingat juga tuh. Ya.
Jadi jangan sampai kemudian.
Alat negara juga turut serta di sini.
Tapi saya yakin tidak ada maksud buruk.
Dari pidato yang disampaikan oleh Jokowi.
Lagi, sekali lagi.
Bagaimanapun sudah terjadi loh.
Makanya itu, makanya saya setuju.
Apa yang disampaikan Mas Henry tadi ya.
Tugas dari tenaga ahli.
Atau para jurubicara.
Yang pada ke mana?
Untuk menyampaikan ini loh potongan utuhnya.
Dan maksudnya begini.
Tapi sekali lagi mohon sekali lagi.
Dengan segala hormat saya kepada Presiden Jokowi.
Untuk next gitu.
Karena bagaimanapun juga.
Bapak itu adalah Presiden Republik Indonesia.
Yang kita hormati.
Tidak bisa melepaskan atributnya.
Beliau itu adalah Presiden Republik Indonesia.
Yang jalan ke mana pun.
Jadi kalau andai kata ada sesuatu yang dikatakan.
Ya, saya tadi mengatakan makanya.
Lokus dan tempusnya yang salah.
Ya, maka moga-moga ini tidak terjadi lagi.
Saya juga menyampaikan agar.
Ya mungkin saya tidak perlu kita.
Energi kita habis ya.
Untuk bicarakan ini.
Karena insya Allah Pak Jokowi.
Juga bisa menyadari itu.
Dan kemudian bisa kemudian membuat untuk berikutnya lagi.
Tidak akan terjadi.
Tapi ya banyak orang yang kemudian membandingkan.
Dulu kenapa Pak SBY selalu hati.
Ya memang Pak SBY memang perfect ya orangnya.
Jadi sangat hati-hati.
Itu udah.
ngomongin sby terus ya
pak pak pak
koalisi belum berat juga
Nah, memang iya, memang faktanya begitu. Emang gua harus bela Ingat, ingat.
Bang Ali, bagaimanapun juga.
Kan ini sudah terjadi.
Saya mendapatkan informasi terbaru.
Dari teman produser di atas.
Juga sudah ada ormas.
Kalau tidak salah ormas yang melaporkan.
Presiden Jokowi terkait pidatonya ini?
Saya mau kasih tahu sama Anda semua bahwa.
Beliau tahu.
Pilihan kata yang beliau lakukan.
Dan insya Allah beliau tahu.
Apa dan bagaimana risikonya beliau tahu.
Termasuk resiko seperti ini di.
Jangan juga ada yang baper.
Tetap sabar.
Mungkin tetap harus ahli bahasa.
yang mungkin tadi
Tapi saya pun sebagai orang awam.
Ketika melihat rekaman itu secara utuh.
Setelah beliau mengucapkan.
Kalau apa tadi?
Kalau diajak berantem.
Juga.
Berani.
Masih ada beberapa detik.
Setelah itu mungkin beliau sadar.
Wah, ini bahaya.
Kalau ya.
Ini kalau diajak loh ya.
Mungkin Pak Jokowi waktu mengucapkan itu pertama kali terlepas.
Saya mau bilang.
Hati-hati beliau. Sama Anda semua para pemirsa.
Mas Roy, Bang Henry dan Batu Putri bahwa.
Beliau sangat paham.
Beliau sangat mengerti.
Mbak. Yang kedua, beliau ini orang Solo, orang Jawa yang tatanan kalimatnya.
artinya berarti ini semua segala resiko dan juga gorengan yang terjadi
Orang Solo itu memang berkata tidak.
Kemudian A gitu enggak. Pasti akan.
Karena itu tadi awal saya bilang, bagaimana mungkin seorang.
Dia menunjuk saja.
Beliau menunjuk saja itu.
Ya, tapi sekarang Pak Ngabalin masalahnya adalah.
Pada saat bicara.
Ada yang namanya noise.
Tidak semua yang hadir di sana.
Kemudian mereka penerima potongan.
Saran saya adalah disebar lagi aja yang utuh.
Thank you. Dan hati-hati. Terima kasih sekali lagi.
Sama sekali nggak khawatir ya?
Insya Allah tidak.
Insya Allah tidak.
makanya disebar lagi ya
Yang tadi saya bilang.
Termasuk yang katanya ancaman perpecahan yang disampaikan teman-teman.
Kalau potongannya disebarkan.
tapi kalau ancaman utuh
Pernyataan-pernyataan yang sampah begitu.
Nggak usahlah memprovokasi publik, memprovokasi masyarakat.
biarlah itu nanti saya hadapi itu
Tugas Pak Ngabalin selaku tenaga ahli.
Ya mungkin next jangan terjadi lagi.
Artinya tugas kantor staf presiden kemudian untuk merilis pernyataan full dari Presiden Jokowi.
Jangan hanya merilis pernyataan.
oke mbak putri
Jangan pernyataan.
Oke, Mbak Putri.
Sampaikan ke Pak Jokowi.
Makanya judulnya jangan dibalik arahan berantem.
Jadi apa nih Bang Ali?
Apa kira-kira judulnya sekarang?
Judul yang benar itu adalah.
Memotivasi pernyataan presiden.
Oke, oke. Bang Ali, terima kasih.
Mas Roy terima kasih.
Mas Henry, terima kasih banyak.
Kembali dengan informasi lainnya tetap di CNN Indonesia Prime.